Senin pagi, tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi minibus.
Yang masuk ke sungai di banjir kanal.
Kawasan Gor Haji Agus Salim, Kota Padang, Sumatera Barat.
Proses evakuasi berlangsung hingga 2 jam lebih.
Mobil berhasil dievakuasi berjarak 100 meter dari lokasi jatuh.
Dan selanjutnya dibawa ke unit Laka Lantas Polresta Padang.
Namun seorang korban bernama Hilda berusia 25 tahun.
Tidak ditemukan di dalam mobil.
Diduga korban telah hanyut ke arah laut.
Dikarenakan kondisi pada saat kejadian, arus sungai sangat deras.
Dan curah hujan tinggi.
Penyisiran dan pencarian akan dilakukan hingga 7 hari ke depan.
Peristiwa ini terjadi saat hujan deras.
Dan mengakibatkan mobil tidak terkendali.
Akibat terganggunya jarak pandang hingga mobil tercebur ke dalam sungai.
Pencarian, penyisiran melakukan dengan perahu karet.
Menuju Muara Pasak.
Tidak bisa memastikan.
Tapi kita akan usahakan semaksimal mungkin.
Untuk pencarian saudara kita yang bernama Hilda.
Mungkin untuk selanjutnya nanti kita evaluasi lagi.
Berawal dulu dari kejadian.
Di pihak dari Living Plaza.
Itu Pak Warso.
Itu mengantarkan karyawannya.
ada beberapa orang tadi
Beberapa orang jadi.
Untuk saudari Hilda ini.
Diantarkan pada pukul
Jadi curah hujan pada saat itu memang benar.
Curah hujan deras.
Jadi pada saat beliau mau belok.
Mau belok ke kiri.
Ternyata ada terpet juga.
Jadi kecelakaan tunggal.
Dimasuk mobilnya ke sungai.
Yang ada di jantung kota Ponorogo, Jawa Timur.
Pada Senin siang berlangsung.
Ricuh, puluhan pedagang eks stasiun.
Terlibat adu pukul dengan petugas gabungan.
Satpol PP dan polisi.
Karena menolak lapak mereka dirobohkan secara paksa.
Kericuhan antara puluhan pedagang eks stasiun.
Dengan petugas gabungan dari Dishub, Satpol PP,
Dan polisi Polres Ponorogo, Jawa Timur.
Pecah setelah pedagang menghalangi alat berat.
Yang hendak merobohkan bangunan permanen.
Di dalam pasar.
Sejumlah pedagang terpaksa diamankan.
Karena terus melawan dan menghalangi alat berat.
Yang hendak masuk ke dalam pasar.
Beberapa pedagang lain menangis histeris.
Tak terima petugas terus merangsek masuk.
Dan membongkar pasang.
Pedagang merasa pemerintah daerah tidak berhak.
Merelokasi maupun merobohkan bangunan permanen.
Milik pedagang yang ada di Jalan Soekarno-Hatta, Ponorogo.
Sebab tanah yang digunakan oleh para pedagang ini.
Merupakan lahan milik PT KAI Daop 7 Madiun.
Dan bukan tanah milik pemerintah daerah.
Apalagi mereka sudah berjualan di tempat ini.
Selama puluhan tahun.
Tiap hari itu dioyak-oyak terus. Pokoknya hidupnya pengen damai, pengen tentram.
Soalnya untuk menghidupi anaknya.
Untuk bayar listrik, untuk bayar sekolah.
Saat ini lapak pedagang mau digusur atau gimana sih, Bu?
Mau digusur, tapi tidak setuju semuanya.
Soalnya di sini sudah berpuluh-puluh tahun di sini.
Tidak ada apa-apa.
Sebelum bupati ini semua damai, tidak ada apa-apa.
Sementara petugas di lapangan mengaku.
Hanya melakukan tugas sesuai perintah.
Ya, nanti koordinasi dengan
Tentunya tim, ini tim ya, bukan Satpol PP yang membongkar.
Ini kan lapor kepada pimpinan, pada Bupati bahwa.
Tugas telah dilaksanakan.
Tinggal nanti petunjuk beliau bagaimana, kita ikuti aja.
Jadi saya tidak pada kapasitas mengambil kebijakan ini dan itu.
Targetnya hari ini memang pembongkaran aja.
Ya, pembongkaran saja.
Karena ini tim ya, jadi ada Perkim, ada PU.
Ada DPMPTSP yang melakukan giat ini.
Dan itu sesuai dengan PK.
Memang hari ini nggak ada kompensasi.
Pokoknya intinya dibongkar semua gitu.
Hanya bangunan ini, tidak lapak-lapak.
Jangan tanya itu, saya tidak tahu.
Amit ya, Mas.
Meski sempat mendapat perlawanan dan berlangsung ricuh.
Namun petugas gabungan tetap melakukan eksekusi.
Dan merobohkan bangunan permanen milik pedagang.
Para pedagang eks stasiun dianjurkan agar berjualan.
Di bekas RSUD Ponorogo bersama para pedagang Pasar Songgolangit.
Update kali ini program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa.
Akan kami lanjutkan, tetaplah bersama kami.